Gerbang tol masuk Paster pindah lokasi sejauh kurang dari 4 km dari gerbang tol masuk yang lama.
Digesernya gerbang tol masuk tol Paster ini diharapkan dapat mengantisipasi antrean kendaraan.
Gerbang tol ini dimulai dapat digunakan sejak Selasa pukul 12 malam.
Kondisi lalu lintas di kawasan gerbang masuk Tol Pasteur kini terlihat lebih lancar.
Berbeda dari sebelumnya yang sering kali menunjukkan antrean kendaraan.
Dengan gate tol yang baru ini ya jelas itu lebih lancar.
Cuma saya nggak tahu karena ini kan bukan weekend ya.
Kalau weekend apakah tetap macet gitu itunya, apa namanya, gerbangnya kurang banyak.
Tapi kalau hemat saya sih di perempatan Pasturnya itu nggak mungkin nggak akan macet lagi.
Tadi sih kan sempat lewat sana, terus nggak macet sih, jadi lancar gitu.
PT Jasa Marga Cabang Purba.
Balienyi menggeser gerbang masuk tol Pasteur ke kawasan Simpang Susun Baros.
Sebelumnya, gerbang tol masuk Pasteur ada di kilometer 1.
Namun kini bergeser maju ke dalam kawasan jalan tol yang berada di kilometer 4,5.
Titik kilometer 4,75 dianggap tepat menjadi gerbang tol Pasteur yang baru.
Jadi yang pertama ketersediaan lahan.
Ini sangat penting dalam rangka kita melakukan peningkatan kapasitas.
Artinya kita menghitung dari volume transaksi kendaraan yang ada.
Itu kita hitung agar visi rasio volume per kapasitinya itu kurang daripada 1.
Karena sebelumnya pada gerbang tol Pasteur Entrance yang existing, yang lama.
Ini visi rasionya sudah hampir mendekati 1.
Terdapat 7 gardu di gerbang tol masuk Pasteur Baru ini.
Penambahan dua gardu diharapkan dapat meminimalisir.
Kepadatan kendaraan yang terjadi di kawasan sebelum gerbang tol masuk Pasteur.
Yakni di perempatan Pasteur dan Surya Sumatri.
Sampai dengan 40%. Karena satu gardu transaksi di entrance itu per jamnya kurang lebih bisa melayani sekitar 400 kendaraan.
Artinya kalau kita tambah menjadi dua gardu ada penambahan sekitar 800 kendaraan per jam.
Untuk pelayanan transaksi di sini.
Berpindahnya gerbang masuk tol Pasteur ini diharapkan dapat benar-benar efektif mengurai kemacetan.
Terutama saat akhir pekan dan libur panjang tiba.
Rizka Rizlia, Bandung.
Sudah ada produser lapangan Rizka Rizlia dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore Rizka.
Satu hari setelah dipindahkan, bagaimana kondisi gerbang tol Paster?
Apakah tidak macet lagi sekarang?
Bisa dilihat sendiri keadaan gerbang tol masuk Paster yang baru sekarang sudah cukup lengang.
Kenapa cukup lengang?
Karena sekarang di gerbang tol masuk yang baru terdapat penambahan dua gardu.
Sehingga gardunya menjadi 7 gardu.
Dan seperti kita ketahui bahwa gerbang tol Paster termasuk gerbang tol yang padat dengan volume kendaraan sekitar 32.000 per hari.
Dan dengan adanya 7 gardu ini diharapkan dapat meminimalisir antrean kendaraan.
Yang biasanya terjadi.
Di kawasan gerbang tol masuk Paster yang lama.
Yang juga berdampak kepada perempatan Jalan Paster dan Surya Sumantri.
Dan memang keberadaan dua gardu ini diharapkan dapat meminimalisir antrean.
Karena setiap satu gardu ini satu jamnya dapat memberikan transaksi sekitar 400 kendaraan.
Bisa terbayang jika sebelumnya hanya ada 5 gardu dan
Dan setiap jamnya sekitar 400 kendaraan.
Berapa banyak kecepatan transaksi yang dapat diminimalisir.
Dan sekarang.
Gerbang tol Simpang Susun Baros ini sudah terpisah dari gerbang tol masuk Pasteur.
Karena gerbang simpang susun Baros ini ada di sebelum gerbang tol masuk Paster.
Sehingga bagi yang bertujuan ke gerbang Simpang Susun Baros ini bisa langsung memasuki kawasan gerbang Simpang Susun Baros.
Dan mengetap sekali saja, sekali transaksi maksudnya.
Jadi Anda bisa langsung masuk sekaligus keluar di gerbang tol yang sama.
Terbayang sekitar 6.000.
400 kendaraan bisa teralihkan ke gerbang tol Simpang Susun Baros.
Sehingga di gerbang tol masuk Paster sendiri bisa berkurang begitu, Punce.
Ya Rizka, biasanya di kawasan tempat Anda melaporkan ini macet pada saat akhir pekan gitu ya, weekend ataupun juga hari-hari raya besar lainnya.
Apakah ada antisipasi lain selain dengan menggeser pintu masuk ini, kemudian juga ada penambahan dua gerbang tol lagi?
Apakah ada antisipasi lain dari pihak berwenang di sana?
Ya Punce, memang ada antisipasi lain yang coba dilakukan oleh pihak Jasa Marga.
Seperti misalnya kalau memang ini tidak efektif akan dicoba dilakukan seperti biasa itu portable untuk tap transaksi.
Namun sampai 2 hari ini sejak Selasa lalu diresmikan gerbang tol masuk Paster yang baru ini.
Dapat terlihat bahwa memang tidak ada.
tidak ada antrean kendaraan di kawasan ini.
Bahkan saya sempat berbincang dengan beberapa pengendara, mereka mengaku bahwa kecepatan waktu atau waktu tunggu mereka di jalan tol.
Yang biasanya bisa sekitar 30 menit, sekarang bisa berkurang 15 menit.
Baik, terima kasih Rizka Rizlia langsung dari Bandung, Jawa Barat.